Ya, berikut mari kita pantau bersama data terkini persebaran corona di Indonesia.
Pemirsa, hingga sore hari ini kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 1.893 orang menjadi lebih dari 125.000 orang.
Sementara 80.000 lebih orang dinyatakan sembuh dan yang meninggal dunia hingga kini mencapai 5.723 orang.
Pemirsa, mari sayangi orang-orang terkasih kita dengan tidak berhenti menerapkan protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran virus ini.
Penyidik Unit Siber.